Berikutnya, cabang olahraga e-sports kembali menyumbang medali emas bagi kontingen Indonesia di SEA Games 2022.
Ya, pada kali ini giliran game PUBG Mobile yang menyabet emas di Kamboja.
Tim Indonesia 2 yang beranggotakan Satar, Ponbit, Lapar, Yami, dan Boycil berhasil mengumpulkan poin terbanyak dalam 3 hari penyelenggaraan game PUBG Mobile di ajang SEA Games Kamboja kali ini.
Tim Indonesia 2 berhasil mengumpulkan total 178 poin dan 5 winner-winner chicken dinner.
Perolehan poin itu tidak mampu dikejar oleh tim Vietnam 1 dan Vietnam 2 yang harus puas dengan torehan perak dan perunggu.
Raihan emas ini mengulangi representasi dari tim PUBG Mobile di SEA Games 2021 Vietnam yang juga meraih emas saat itu.
Selain itu, ini menjadi emas ketiga dari cabang olahraga e-sports setelah Valorant dan Mobile Legends.